Suasana Ramadan ternyata tidak hanya terasa di negara-negara yang mayoritas penduduknya Muslim.
Bahkan katanya Iqbal, ada lampu bulan bintang yang terang benderang sebulan penuh selama bulan Ramadan.
Rame ya berarti ya di sana.
Nah, mending kita tanya-tanya langsung saja bagaimana suasana Ramadan di sana.
Karena ada warga negara Indonesia yang kebetulan nih sudah ada bersama kita.
Ada Diatri Miki, biasa dipanggilnya Miki.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Miki, apa kabar nih?
Pagi, Mas dan Mbak.
Oke, ini Miki kan lagi di Nottingham, Inggris ya.
Ini gimana nih suasana Ramadan?
Tapi sebelum nanyain suasana Ramadan, pastinya pemirsa juga banyak yang bertanya-tanya ini.
Kok bisa sih Miki ada di sana ini, gimana ceritanya ini Miki lagi kuliah?
Atau memang tinggal memang sudah memang cukup lama di sana?
Atau bagaimana ini? Coba ceritain dulu ke kita.
Aku di sini kebetulan lagi menempuh master degree.
Aku di Jakarta itu PNS dan di sini aku lagi ambil master degree for a year.
Sekarang udah 6 bulan di University of Nottingham.
Pasti ini dapat beasiswa ini kayaknya nih ya.
Tapi nah, kan di sana sudah beberapa bulan ya.
Ini sebenarnya bagaimana suasana Ramadan yang tentunya ini kan belum pernah dirasakan oleh Miki sebelumnya?
Untuk suasana Ramadan di sini tentunya sedikit berbeda ya dengan suasana Ramadan di Jakarta.
Karena memang mayoritas masyarakat di sini kan bukan muslim.
Jadi tidak terlalu merayakan bulan Ramadan.
Kemudian juga karena di sini kita udah memasuki musim semi, musim spring.
Jadi daylightnya sedikit lebih lama daripada di Indonesia.
Sekitar 14 sampai 15 jam.
Jadi kita buka puasa itu sekitar jam 7.30 sampai jam 8 malam.
Dan mungkin akan lebih larut lagi nanti di bulan April gitu, Mas.
Kalau menu-menunya, Miki, seperti apa?
Masak sendiri atau pergi ke restoran?
Indonesia yang ada di sana seperti
Apa kalau di sana? Kalau restoran.
Indonesia di sini sepertinya.
Nggak ada ya, Mbak. Jadi kalau untuk
Sedikit rasa kangen dengan makanan-makanan khas di bulan Ramadan gitu.
Toleransinya katanya cukup tinggi loh. Ada yang mengatakan bahwa di sana untuk berbuka puasanya.
Dia ada di katedral, terus juga acara-acara khusus menyambut Ramadan juga ada. Tapi sebenarnya benar.
Nggak sih seperti itu informasinya? Kalau untuk toleransi beragama, ya memang di sini cukup tinggi.
Walaupun mayoritas masyarakat di sini bukan Muslim, tapi mereka menghargai seperti kemarin.
Catholic Bishop of Nottingham, Uskup di Nottingham menyampaikan surat terbuka untuk menyampaikan.
Sukacitanya bagi warga Muslim yang sedang menjalankan puasa di bulan Ramadan. Kemudian di
Kampus saya sendiri di University of Nottingham kadang suka membagikan iftar atau takjil gratis.
Gitu buat Muslim student. Kemudian juga untuk masjid di kampus juga mengadakan tarawih berjamaah.
Setiap malamnya gitu.

Beragamanya cukup tinggi walaupun mayoritasnya bukan Muslim gitu, Mas dan Mbak.
Miki, kalau keuskupan di sana kan sudah menyatakan melalui surat terbuka bagaimana mereka menyikapi.
Dan bertoleransi kepada warga muslim yang sedang berpuasa. Tapi kalau teman-teman sendiri yang dari
Berbagai belahan dunia melihat puasa atau bulan Ramadan yang dijalani oleh Miki sebagai Muslim seperti apa?
Mereka cukup kaget ya awalnya karena mereka baru tahu ada namanya bulan Ramadan dan kita harus berpuasa.
Menahan lapar dan haus selama berbelas-belas jam. Mereka cukup kaget dengan hal tersebut karena.
tersebut dalam keadaan lamun juga akan mé par hal ini di council kasihanight yang heeft bandar risikonya kalau merasa

ketika mereka makan atau minum juga kadang minta maaf karena mereka tahu saya sedang berpuasa gitu
jadi toleransinya cukup tinggi sih mbak
Kami di Indonesia begitu ya, bagaimana Miki menjalankan ibadah puasa.
Seperti sahurnya jam berapa, buka puasanya jam berapa, lalu bagaimana harus.
Kalau kita kan di sini kalau makan tinggal makan aja gitu.
Kalau misalnya nggak ada di rumah juga tinggal pesen begitu ya.
Tapi kalau Miki, iya kalau Miki sendiri kan pasti ini semua serba sendiri.
Coba dong ceritain ke kita gimana suka duka untuk berpuasa di sana.
Kalau sahur sih sebenarnya mirip-mirip ya Mas, sekitar jam 4 sampai jam 5 imsaknya.
Tapi untuk buka puasanya itu tadi sekitar jam setengah 8 dan jam 8, dan mungkin akan lebih larut lagi nanti di bulan April.
Kemudian untuk makanan makanannya.
Aku mostly bikin sendiri sih untuk untuk apa mengobati sedikit rasa kangen dengan makanan-makanan khas di bulan Ramadan. Wah, keren. Mhm.
Karena kan di sini nggak ada restoran Indonesia ya, paling restoran Asia aja adanya.
Kalau lagi males baru kadang semacam Gojek, semacam apa pesan online gitu.
Yang disantap mungkin yang paling mudah dan juga yang paling sulit bagi Miki yang pernah Miki lakukan selama bulan puasa ini.
Aduh, kalau makanan sebenarnya saya nggak jago-jago banget masak ya, Mas.
Jadi yang simple-simple aja sih, paling kayak ayam goreng gitu-gitu aja, Mas.
Karena untuk bumbu-bumbunya di sini juga kan nggak sebanyak di Indonesia gitu.
Tadi Miki saya kira membuat rendang.
Kalau bisa saya juga mau diajak ke sana, nanti saya masakin loh.
Pokoknya Iqbal cuma mau diajak ke sana ya. Sebenarnya.
Coba sebagai koki, koki untuk masak telur di sana.
Oke, Miki, ini agenda selama Ramadan apakah ada perkumpulan begitu dengan mahasiswa atau warga negara Indonesia yang di sana?
Mungkin buka puasa bersama atau seperti apa?
Pengajian dan lain sebagainya. Adakah di sana?
Ya, kalau untuk aktivitas di bulan Ramadan sendiri yang pastinya yang paling sering buka bersama ya, Mbak.
Karena di sini di Nottingham sendiri ada beberapa perhimpunan atau organisasi Indonesia.
Seperti Perhimpunan Pelajar Indonesia, Indonesian Society.
Terus ibu-ibu di Nottingham juga punya satu organisasi namanya pengajian.
Kayak semacam organisasi pengajian gitu yang aktif mengadakan pengajian.
Dan ya kita paling sering ngadain aktivitas yang pastinya buka bersama untuk mengobati rindu dengan suasana Ramadan di Indonesia gitu ya.
Dengan makanan-makanan Indonesia.
Jadi kayak dengan buka bersama ini sangat-sangat mengobati rasa kangen apa dengan takjil-takjil atau makanan-makanan khas yang.
Ada di Indonesia gitu sih.
Iqbal kecewa nih karena sudah ada ibu-ibunya di sana kan.
Gak apa-apa, justru cita rasa yang saya buat itu berbeda dibandingkan dengan yang ibu-ibu buat.
Kurang garam intinya.
Intinya mau bikin telur dadar kan?
Telur dadar tapi kurang garam. Jadi apa berbeda lah dengan ibu-ibu yang lain.
Tapi Miki, kalau berbicara soal Miki yang memang di sana sudah beberapa bulan ini melakukan studi ya di sana.

Tentu yang menjadi pertanyaan adalah.
Pastinya keluarga ingin dong yang di Indonesia untuk bisa lebaran bareng, berpuasa bareng.
Nah, ini sejauh ini bagaimana respon keluarga? Apakah keluarga juga ikut bantuin untuk ngebangunin sahur?
Atau ada rencana untuk kembali ke Indonesia untuk mungkin sekedar hanya beberapa hari untuk mudik begitu?
Kalau dari keluarga sendiri, kalau untuk puasa sehari-harinya, ya kadang ingetin untuk sahur.
Ketika sahur di Indonesia kan udah jam buka di sini kan.
Jadi gitu kayak kebalik gitu loh, Mas.
Ketika buka di sini, di sana sahur. Ketika sahur di sana mungkin, iya ketika sahur di sini di Indonesia mungkin masih tengah hari gitu ya.
Jadi saling bantu mengingatkan.
Kemudian kalau untuk Lebaran sih sepertinya belum ada rencana pulang.
Kayaknya mau stay di sini dulu karena memang dari organisasi-organisasi Indonesia yang ada di sini.
Juga nanti untuk Lebaran, untuk Idul Fitri akan mengadakan semacam halal bihalal dan sholat Id bareng.
Jadi kayaknya stay di sini dulu karena kan 6 bulan lagi juga pulang gitu.
6 bulan lagi pulang. Wah, bisa ini.
Jadi dalam kurun waktu 4 bulan Iqbal harus diundang ke
Kenapa jadi harus?

Oke, baiklah kalau begitu terima kasih.
Miki sudah berbincang dengan kami.
Tentunya semoga pendidikannya bisa lancar, puasanya bisa lancar di sana ya.
Amin. Makasih banyak, Mbak dan Mas.
Sampai ketemu lagi.
Sampai ketemu lagi.